Menjadi Menko Polhukam, Mahfud MD diwarisi banyak problem politik, hukum, HAM, dan keamanan kita.
Yang silih berganti terus menjadi headline dan menjadi perhatian publik.
Dan saat ini kita akan berbincang dengan Profesor Mahfud untuk bicara mengenai banyak persoalan politik, hukum, dan keamanan ini.
Terima kasih Prof sudah mau menerima kami di CNN Indonesia.
Banyak Prof, kalau kita tentu saja tidak ada visi Mahfud MD, adanya visi presiden di bidang Polhukam.
Tapi kalau kita bicara mengenai visi presiden, paling tidak yang saya lihat dari pidato presiden beberapa waktu terakhir sejak disentul kemarin.
Ada dua hal yang secara tegas ingin diperangi presiden.
Yang pertama adalah pihak-pihak yang menghambat investasi, termasuk birokrasi yang kepanjang dan segala macam.
Yang kedua adalah persoalan radikalisme. Itu yang katanya akan dilawan oleh presiden.
Seberapa mengancam sih Prof kalau kita bicara mengenai radikalisme ini di mata presiden?
Di mata Prof Mahfud sekarang, di masa pemerintahan ini?
Ya sebenarnya sih kalau berdasar hasil survei ya tidak besar juga.
Tetapi yang tidak besar itu, taruhlah kalau dikatakan radikalisme itu sebuah gerakan anti ideologi.
Tapi kan jutaan orang juga kalau kita kuantifisir ya.
Kalau persentase kecil.
Oleh sebab itu kita lebih banyak melakukan tindakan yang sifatnya antisipatif sekaligus represif.
Antisipatif itu terhadap pertarungan ide.
Kita lawan dengan ide karena gerakan radikalisme itu ada yang hanya bersifat ide dan wacana.
Tapi ada yang sudah merupakan tindakan.
Tindakan itu ujaran kebencian.
Kalau tidak sama dengan mereka dianggap bahwa itu lawan, kafir, melanggar ajaran agama dan sebagainya.
Itu takfiri, ujaran kebencian.
Lalu ada yang jihadis.
Jihadis itu adalah membunuh karena sikap radikal itu.
Termasuk terorisme itu, Pak?
Ya, terorisme itu jihadis.
Pokoknya siapa pun harus dibunuh.
Buat kekacauan agar negara ini nanti terjadi pergolakan dan ganti ideologi.
Jadi kalau kita bicara dampak, Indonesia sudah menjadi korban dampak negatif dari radikalisme itu, apa yang bisa kita bayangkan dari itu?
Prof? Kan ini kan sesuatu yang intangible.
Satu banyaknya apa?
Yang kedua, banyaknya ujaran kebencian yang berseliweran di medsos gitu.
Lalu yang ketiga, wacana-wacana yang secara halus itu masuk ke masyarakat.
Melalui lembaga pendidikan.
Yang kemudian pendidikan itu menjadi eksklusif.
Mengajarkan hal-hal bahwa negara kita ini togut harus diganti dan sebagainya itu kan banyak.
Pendidikan juga Kan sudah.
Sudah masuk.
Banyak lembaga pendidikan yang sekarang misalnya tidak mau lagi menyanyi lagu Indonesia Raya.
Kewarganegaraan dan sebagainya.
Atas nama kebebasan mereka mengatakan pendidikan itu bebas.
Nah, itu akan kita atur.
Karena itu akan mencetak kader-kader bangsa di masa depan.
Tapi betul Prof, itu sudah masuk juga tidak hanya ke murid-murid dan dunia pendidikan.
Tapi juga masuk ke aparatur sipil negara, tentara, mungkin karyawan BUMN.
Sudah separah apa Prof kondisinya supaya kita bisa membayangkan bahwa ini jadi ancaman betul gitu?
Ya, parah betul tidak.
Kalau parah betul kan ambruk.
Tetapi itu sudah mulai ada.
Misalnya sifat eksklusif.
Kalau misalnya sedang rapat begini gitu, tiba-tiba ada adzan.
Tanpa pamit mereka keluar satu-satu gitu.
Itu kan eksklusif.
Kan tidak bisa dilarang juga.
Karena ya orang mau sholat masa mau dilarang.
Tetapi itu jelas merupakan sikap penentangan terhadap mekanisme yang tersedia di birokrasi.
Karena sholat itu kalau adzan duhur, misalnya adzan 12 kan masih 3 jam berikutnya masih bisa.
Atau baik-baik aja jam sekian mari kita berhenti semua gitu.
Jangan langsung pergi dan sebagainya.
Nah, itu kalau mau ditindak dibilang melanggar HAM.
Itu soal kebebasan beragama.
Tapi saya katakan hak asasi manusia itu bisa dikurangi berdasarkan undang-undang, berdasarkan peraturan organisasi.
Di mana dia bekerja.
Sesuai dengan hak organisasi itu.
Teorinya Profesor Buis yang ahli hukum tata negara itu mengatakan begini.
Setiap orang punya hak asasi manusia.
Tetapi hak asasi Anda bisa dikurangi kalau Anda bekerja di satu kantor. Baik.
Yang punya peraturan.
Anda harus kurangi.
Misalnya kantor mengatakan Anda punya hak untuk tidur kapan pun karena Anda punya hak.
Karena punya hak itu hak asasi manusia.
Tapi kalau Anda bekerja di kantor,
Jam 8 sampai jam 2 enggak boleh tidur.
Harus ke kantor.
Nah, kalau Anda ingin pertahankan hak asasi itu jangan kerja di sini.
Dan di situ negara dan pemerintah bisa masuk lewat peraturan-peraturan itu.
Yang paling baru Prof ada dua aturan.
Ada SKB 11 Menteri tentang penanganan radikalisme di ASN.
Dan juga PP 77 misalnya tentang bagaimana mengatasi tindak.
Radikalisme juga gitu.
Ini apa yang diinginkan, apa yang ingin dilakukan oleh task force ini, Prof?
Ini kan juga banyak menjadi perdebatan nih. Tindakan preventif. ASN katanya bisa.
Tindakan preventif dan represif.
Represif itu jangan diartikan tindak kekerasan ya.
Tindakan represif itu artinya represif itu menyelesaikan kasus yang sudah terjadi.
Itu kalau dalam ilmu hukum.
Kalau dalam ilmu politik represif itu kan menekan.
Secara tidak fair gitu.
Tapi kalau dalam ilmu hukum.
Itu ada langkah preventif, ada langkah represif.
Preventif itu menghalangi terjadinya sesuatu.
Jadi diatur di situ.
Oleh sebab itu di situ yang berperan misalnya Menteri Agama.
Itulah langkah represifnya.
Agar dia mengatur pelajaran-pelajaran dan pemahaman agama di tengah masyarakat.
Agar tidak menyesatkan.
Lalu di situ ada Menpan RB.
Agar ASN itu.
Tidak main-main dengan aturan kantor.
Nanti ada mekanisme pelaporannya, mekanisme hukumannya.
Dengan SKB baru ini, Prof?
Pastikan kalau mekanisme.
Kalau mekanisme pelaporan itu kan sudah ada PP.
Peraturan pemerintah tentang disiplin pegawai negeri.
Yang itu kemudian menjadi disiplin ASN.
Tinggal jenis tindakannya apa.
Apa saja itu, Prof, yang
Dalam konteks ASN misalnya ya.
Itu misalnya peringatan lisan, peringatan tertulis.
Bisa juga di skors.
Dari jabatannya, tidak naik pangkat.
Bisa juga dipecat.
Kriteria apa, Prof?
Asn asn yang mungkin masuk dalam kriteria yang bisa menerima hukuman.
Di peraturan disiplin itu tergantung kasusnya.
Beda dengan hukum pidana.
Kalau ini aturannya ini.
Kalau disiplin itu dilihat tindakannya lalu dipanggil.
Apa yang dilakukannya.
Tapi yang jelas.
Apa-apa yang tidak boleh dilakukan itu kan sudah ada di apa namanya SKB itu kan.
Dan menurut Anda biasa saja?
Normatif saja gitu, Prof.
Hal-hal yang sehari-hari saja gitu.
Tidak yang spesial.
Enggak ada yang luar biasa apa.
Coba kamu baca satu-satu SKB itu.
Semua sudah ada di Undang-Undang Hukum Pidana.
Lalu sekarang bagaimana tindakan itu di dalam birokrasi pemerintahan?
Kan sudah ada di bidang.
Kan ada semua. Iya, Prof.
Masalahnya adalah ini pro kontra pasti kan muncul nih, Prof.
Bahwa ini melanggar kebebasan.
Ini mungkin ada potensi abuse of power.
Misalnya kalau misalnya salah satu poinnya gini, Prof.
Yang mengadakan kegiatan yang mengarah pada perbuatan menghina, menghasut, memprovokasi, dan membenci Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45.
Bhinneka Tunggal Ika.
Nkri dan pemerintah.
Nah, poin pemerintah di sini dianggapnya nanti kalau ada yang bertentangan ide dan gagasan atau mengkritik bisa dikenakan sanksi-sanksi seperti itu.
Bagaimana potensi abuse of power yang dikhawatirkan itu tidak terjadi?
Apakah Anda pernah ada sebuah kebijakan di Indonesia yang tidak kontroversi?
Sebut kepada saya.
Yang bagus pun pasti ada yang tidak suka.
Jangan takut pada kontroversi.
Oleh sebab itu ketika saya jadi Menko Polhukam, silakanlah Anda mau ngeritik.
Dulu waktu saya sebelum jadi Menko Polhukam, kerjaan saya kan ngeritik.
Sekarang saya pemerintah.
Terbuka, kritik saja.
Tetapi kalau saya yakin itu benar ya saya lakukan.
Yang kedua tentang abuse of power.
Pemerintah itu tidak bisa.
Sekarang kan sudah ada undang-undang aparatur sipil negara.
Ada undang-undang administrasi pemerintahan.
Di mana pemerintah itu dilarang melakukan langkah-langkah yang abuse of power.
Tindakan pemerintah itu bisa dijatuhi hukuman administrasi.
Manakala dia satu melanggar undang-undang.
Menggunakan kewenangan di luar tujuan yang diberikan oleh undang.
Yang ketiga, menyalahgunakan kekuasaan.
Itu Anda punya peradilan tata usaha negara.
Kalau Anda merasa pemerintah dalam menerapkan SKB itu menggunakan
Ada PT UN.
Instrumen hukum di negara ini sudah cukup.